Wakil Presiden Ma'ruf Amin optimis pembangunan smelter PT Freeport Indonesia di Manyar, Gresik, Jawa Timur bisa selesai lebih cepat.
Wakil Presiden RI Ma'ruf Amin mengatakan kehadiran kawasan ekonomi khusus dan fasilitas smelter Freeport merupakan salah satu realisasi program pemerintah untuk menarik investasi. Hilirisasi. Ya, masyarakat itu dan dari yang selalu.
Dalam usaha mengembangkan industri pengolahan di dalam negeri, pemerintah menjalankan program hilirisasi dengan pembangunan fasilitas smelter.
Oleh karena itu, Wakil Presiden meminta agar pemerintah daerah dapat mempersiapkan tenaga kerja yang dapat terserap industri di kawasan ekonomi khusus. Hingga akhir Januari 2023, pembangunan smelter Freeport telah menyerap 13.000 tenaga kerja.
Dengan komposisi 98% berasal dari Indonesia dan sekitar 50%-nya berasal dari area Gresik dan Jawa Timur. Berdasarkan peninjauan lapangan, pembangunan smelter tembaga berkapasitas 1,7 juta ton tersebut.
pemerintah di dalam negeri bisa mencari pemerintah yang lebih cepat
Efeknya saya kira karena sudah ada bagian yang sudah lebih dulu, lebih awal, maka menurut saya berarti ke depannya mungkin ada lebih awal dari apa yang kita harapkan.
Karena pembangunannya berjalan terus dan tidak berhenti.
Dalam kesempatan yang sama, Presiden Direktur PT Freeport Indonesia Tony Wenas menjelaskan konsentrat tembaga yang dimurnikan di fasilitas smelter minyak Gresik tersebut.
Mempunyai produk akhir katoda tembaga.
Emas, dan perak batangan.
Tembaga tersebut merupakan salah satu bahan utama dalam ekosistem kendaraan listrik atau electric vehicle ecosystem selain aluminium, nikel, kobalt, dan litium.
Ini adalah salah unsur-unsur yang sangat penting untuk industrialisasi.
Saya juga yakin bahwa pemerintah sudah, Pak Presiden beberapa kali mengatakan bahwa ekosistem kendaraan listrik ini yang akan dibentuk di Indonesia.
Dan minggu lalu kebetulan Pak.
Menko Ekonomi dengan Menteri Perindustrian juga datang ke sini melihat progres smelter dan memang sudah dibentuklah roadmap untuk industri yang lebih hilir lagi yang menggunakan bahan baku antara lain tembaga ini.
Sebagai informasi, PT Freeport Indonesia mendukung kebijakan hilirisasi pemerintah.
Freeport sedang melakukan investasi sebesar total 3 miliar dolar Amerika Serikat atau senilai 45 triliun rupiah.
Untuk membangun fasilitas pemurnian konsentrat tembaga.
Pembangunan smelter baru di Gresik tersebut sebagai mandat dalam izin usaha pertambangan khusus atau IUPK.
Smelter tersebut diharapkan dapat diresmikan Presiden Joko Widodo dan dapat beroperasi secara komersial pada Mei.